Yang perlu penegasan, terutama terkait dengan ketetapan MPRS nomor 33 garing MPRS.
Tentang pencabutan kekuasaan pemerintahan negara dari Presiden Soekarno.
Perlu kami tegaskan bahwa ketetapan MPR nomor 1 garing MPR garing 2003 menyatakan bahwa TAP MPRS nomor 33 garing MPRS.
Sebagai kelompok ketetapan MPRS yang dinyatakan tidak berlaku lagi.
Dan tidak perlu dilakukan tindakan hukum lebih lanjut. Baik.

Menganugerahkan gelar pahlawan nasional kepada almarhum Insinyur Soekarno.
Artinya, Insinyur Soekarno telah dinyatakan memenuhi syarat setia dan tidak mengkhianati bangsa dan negara.
Yang merupakan syarat penganugerahan gelar kepahlawanan.